Bupati Musi Banyuasin Dodi Reza Alex Noerdin yang ditangkap oleh KPK karena dugaan korupsi merupakan anak dari Alex Noerdin.
Yang merupakan mantan Gubernur Sumatera Selatan yang kini juga mendekam di tahanan usai ditetapkan sebagai tersangka atas dua kasus dugaan korupsi.
Mirisnya, dua kepala daerah dengan status anak dan bapak ini terjerat kasus korupsi.
Nah, namun kita harus ingat bahwa ini bukan kali pertama KPK menangkap praktik korupsi dengan latar belakang politik kekerabatan atau politik dinasti.
Kita akan simak ini beberapa kasus korupsi yang melibatkan politik kekerabatan yang sudah dihimpun datanya oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Ini dia yang pertama, yang baru-baru ini terjadi hubungannya ayah dan anak.
Pada Jumat lalu, Dodi Reza Alex Nurdin terjerat operasi tangkap tangan ya.
Di mana dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan Dodi kemudian ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan suap terkait pengadaan barang dan proyek pembangunan infrastruktur.
Irigasi di Dinas PUPR.
Kemudian KPK juga menduga jumlah uang fee yang sebenarnya akan diterima Dodi ini adalah 2,6 miliar.
Tapi saat OTT, KPK menemukan 1,5 miliar dari tas dan ada pula 270 juta rupiah dari kantong plastik ya.
Diduga uang ini akan digunakan untuk kepentingan.
Kepentingan partai politik.
Dodi saat ini memang menjabat sebagai ketua DPD ya dari Partai Golkar di Sumatera Selatan.
Sementara kalau ayahnya Alex Nurdin ini dulunya merupakan Gubernur Sumatera Selatan periode 2008 sampai 2018.
Dan juga menjadi tersangka akan atas dua kasus korupsi yang merugikan negara miliaran rupiah.
Kita ke Kabupaten Kutai Timur, di mana ada sepasang suami istri.
Yang ditangkap pada Juli 2000.
Yaitu ada Ismunandar dan juga Encek Firgasih ya.
Keduanya ini menjadi tersangka kasus suap proyek pekerjaan pembangunan daerah Pemkab Kutai Timur.
Jadi kalau suaminya ini Bupati Kutai Timur, kalau istrinya Ketua DPRD Kutai Timur.
Selanjutnya kita bergeser ke wilayah Kendari.
Ada hubungannya ayah dan anak yang juga dua-duanya tersandung kasus korupsi.
Yang pertama adalah Asrun yang merupakan wali kota Kendari periode 2017.
Dan kemudian dilanjutkan oleh anaknya sendiri, Adriatma Dwi Putra, pada periode 2017.
Dan terjaring OTT KPK pada
Tepatnya di Jalan Syekh Yusuf, Kota Kendari, di mana keduanya ini akhirnya divonis 5,5 tahun penjara.
Dan dendanya 250 juta rupiah karena terbukti nih menerima suap.
Lalu ada pula ayah dan anak lain yang ditangkap karena kasus korupsi.
Ada Rita Widya.
Sari yang merupakan Bupati Kutai Kartanegara periode 2010-2015 lalu 2016.
Di mana ayahnya adalah Bupati Kutai Kartanegara periode 2005 sampai 2010, yaitu Syaukani Hasan Rais.
Jadi keduanya ini merupakan bupati ya di Kutai Kartanegara dan juga melakukan tindakan korupsi.
Seperti yang tertera di sini.
Kalau kita bicara soal dinasti politik, kata Cilegon ya.
Ini pasti masuk dalam daftar yang memiliki sejarah panjang adanya dinasti politik.
Termasuk ternyata di bidang dinasti politik yang ada kaitannya dengan korupsi.
Ada ayah dan anak lagi-lagi yang terjerat kasus korupsi.
Tubagus Aat Syafaat, Wali Kota Cilegon periode 2005.
Yang terjerat kasus korupsi pembangunan.
Pelabuhan di Kubangsari ya, Cilegon, Banten.
Kerugian negaranya apa? Ini perlu saya garis bawahi.
Ada 11 miliar pada 2010 lalu.
Lalu tidak hanya ayahnya, ternyata anaknya juga tergiur.
Tubagus Iman Aryadi yang merupakan Wali Kota Cilegon periode 2010-2015 dan 2016.
Akhirnya dinyatakan oleh pengadilan terbukti.
Lima miliar terkait perizinan AMDAL kawasan industri di Banten pada tahun 2000.
Itu tadi kasus korupsi politik dinasti yang sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Meski sudah berulang kali ditangkap pelakunya ya, dan kemudian mendapatkan hukuman.
Tapi faktanya korupsi di dalam dinasti politik atau politik kekerabatan ini masih terus terjadi.
Sejumlah pihak juga menilai bahwa dinasti politik.
berpengaruh dengan kesehatan
Berpeluang menjadi salah satu pintu masuk terjadinya korupsi.